Jangan sampai lu gara-gara udah dimabuk cinta ngelihat sosok orang yang deketin lu.
Ini adalah sosok yang lu idam-idamkan, sosok yang lu anggap sebagai jawaban dari doa-doa lu.
Tapi dia tuh baik banget, Om, dia tuh ganteng, dia tuh keren gitu.
Itu kayak jadinya ini bikin lu salah bersikap.
Kenapa gue bilang salah bersikap gini?
Lu jadinya melakukan effort, lu invest sesuatu berdasarkan lu suka sama dia.
Berdasarkan lu takut kehilangan dia.
Salah. Lu harusnya melakukan sesuatu berdasarkan dia tuh ada effort nggak ke lu.
Kalau dia nggak ada effort, ngapain lu kayak gitu?
Karena ujung-ujungnya gini, kalau misalnya lu udah effort duluan,
Lu udah sayang-sayangan, udah mesra-mesraan sama dia.
Meskipun belum ada status apa-apa misalnya.
Jadi mikir ngapain gue harus ada status misalnya.
Terus di saat lu yang selalu
Mulai inisiatif ngejar duluan, ini itu duluan, segala macem gitu.
Dia jadi mikir, oh, cewek ini tertarik juga sama gue.
Jadi dia mikir gini, gue mau pergi, mau ngilang ke mana?
Nanti datang lagi cewek ini pasti selalu ada buat gua gitu.
Lu mau kayak gitu?
Enggak dong. Ini hati, bos.
Hati itu tempat spesial.
Orang yang bisa masuk hanya orang-orang yang spesial.
Kalau dia masuk
Keluar masuk keluar seenaknya.
Ya lu tutup pintunya, lu harus tegas.
Kalau dia seenaknya terus-terus lu.
Biasa kan cowok kayak gitu ya.
Bukan cowok lah, ini tukang ghosting.
Yang suka ghosting gak cuma cowok doang.
Cewek juga banyak, tolong jangan.
Jangan menyudutkan cowok aja nih.
Tapi emang kebanyakan cowok sih.
Karena cowok kurang pinter menutupi aja.
Tapi gini ya.
Udah bikin nyaman segala macem gitu kan.
Seminggu, 2 minggu.
Di kontak nggak bales.
Ditelepon nggak angkat.
Tiba-tiba datang lagi.
Kayak gak ada angin, gak ada hujan.
Terus tiba-tiba datang.
Kemarin aku sibuk.
Yuk jalan yuk gitu.
Terus kebanyakan cewek.
Lu bukannya sadar gitu loh.
Dia ini orang yang baru ngilang.
2 minggu kemarin lu.
Abis caci maki dia.
Tapi ketika dia balik lagi lu,
Yuk jalan lagi. Ya Allah, kan capek ya. Mau tahu kelanjutannya seperti apa? Buka aplikasi.
ya allah kan capek ya